Kang Reno mau ke sini nggak?
Dia nggak akan ke sini.
Nanti saya jelasin.
Kalau yang lain sudah datang semua.
Harusnya menjadi warisan buat dia.
Wilayah bisnis Kang Bahar.
Dimulai dari terminal.
Yang sedang kita incar.
Jalanan yang sebagian sudah kita kuasai.
Dan pasar yang baru kita ambil alih.
Kang Mus sekarang punya usaha kecimpring.
Ya, saya pernah dengar itu.
Anak buah yang ikut pensiun dari bisnis lamanya.
Ada yang terus ikut ke usaha kecimpringnya.
Anak buah Kang Mus yang namanya Cecep.
Datang ke pasar.
Dia cuma nganter kicimpring atau rangginang.
Dia tadi juga ngajar orang kita.
Kang Murad masih belum bisa move on.
Itu istilah anak muda zaman sekarang.
Saya belum tahu, Bang.
Ini urusan pribadi.
Atau melibatkan muslihat juga?
Kamu telpon Murad.
Kalau nggak ada kesibukan.
Iya, Kang, permisi.
Kita belum selesai ngomongnya.
Kenapa kamu udah permisi?
Saya menelpon Kang Murad.
kita baru saja merebut pahamnya
Kita baru saja merebut pasar.
Tapi dalam waktu yang sama kita kehilangan peluang di terminal.
Waktu Bubun hilang.
Tapi dia malah diusir bonekanya Darman.
Darman urusan saya. Kamu urus.
Pasar sama jalanan. Yuran. Terima kasih. Cepet atuh.
Dulu, sabar. Lewat. Nggak ada. Kan barusan saya.
Bilang lewat, berarti nggak ada. Hehehe, santai atuh. Halo.
Kang Murad di mana? Di rumah. Enggak ke Lembang? Memang.
Mau main karambol?
Mau kerja du.
Sejak diusir dari terminal.
Kita nggak ada kerjaan.
Gak ada pemasukan.
Nanti kita tanyain soal nasib kita ke Kang Reno.
Kang Murad katanya mau ke sini.
Hati-hati di jalan.
Kang Reno mau ke sini nggak?
Dia nggak akan ke sini.
Nanti saya jelasin.
Kalau yang lain sudah datang semua.
Langsung mau jalan.
Semua lagi main.
Udahan dulu gaplehnya.
nanti saya jelasin
Kita nggak perlu tahu alasan dari keputusan Bang Edi itu apa.
Tugas kita hanya menjalankan perintah.
Sekarang tugas di pasar yang sudah berhasil kita ambil alih.
Urusan pedagang kaki lima.
Dibagi ke dalam tiga tim seperti tadi.
Ewok, Yodi, Didu sama Ijal.
Kita masih harus nunggu komando langsung dari Bang Edi.
Kalau yang ini ongkosnya beda.
Saya butuh tambahan personil.
Oke, nggak masalah.
tengah tengah rama mamanya
Saya mau jalan-jalan dan butuh pengawalan.
Mencontoh. Saya sudah bertahun-tahun berkarir sebagai copet. Tidak pernah cerita ke siapa-siapa.
Copet hari ini sudah mencopet berapa orang.
Tidak pernah pula upload foto isi dompet yang sudah saya copet.
Pertama, karena saya orangnya low profile.
Kedua, saya nggak mau ditangkap polisi.